Hingga 1 Maret 2021 ada lebih dari 36.000 orang yang meninggal dunia karena pandemi COVID-19.
Di antaranya dikuburkan dan dimakamkan di TPU Bambu Apus, Jakarta Timur.
Mereka bukan hanya sekedar angka dan statistika.
Tapi mereka yang dimakamkan di sini adalah ayah, ibu, anak, saudara, dan sahabat-sahabat kita.
Berbagai upaya dilakukan pemerintah untuk mengurangi angka kematian dan juga tingkat kematian akibat COVID-19.
Salah satunya adalah dengan melakukan program vaksinasi yang diharapkan bisa mengurangi derajat keparahan seseorang jika terkena COVID-19.
Selain itu, yang perlu ditingkatkan pemerintah adalah jumlah tes, tracing, dan isolasi yang benar.
Pemerintah berharap pada tanggal 17 Agustus 2021, pandemi COVID-19 di Indonesia dapat dikendalikan.
Angga Putra, Hadi Ahdiana, Jakarta.